Seorang bocah berumur 7 tahun terlihat diboncengkan seorang pria dengan sepeda motor di Jalan Macini Raya, Makassar, Sulawesi Selatan, Sabtu dini hari.
Hal itu diketahui melalui rekaman CCTV milik warga yang dilalui keduanya.
Keluarga kemudian mencari dan menemukan bocah laki-laki itu tengah bersama seseorang yang mengaku sebagai pedagang kelontong di kawasan Talo, Makassar.
Bocah itu dititipkan kepadanya sebagai jaminan setelah pria yang bersama bocah tersebut mengambil dua tabung gas 3 kilo.
Keluarga kemudian melaporkan kejadian ini ke polisi.
Apa itu waktunya dia karena dibilang temannya itu.
Menurut polisi, modus pelaku saat menculik dengan menjanjikan imbalan sebesar Rp10.000 kepada korban agar mau menemaninya mencari penjual gorengan di sekitar lokasi.
Pelaku juga sempat membawa korban ke beberapa lokasi sebelum dijaminkan ke toko kelontong.
Naik ke atas motor, ternyata dia dibawa keliling dan dibawa ke tukang gas dan dijadikan jaminan untuk si pelaku ini untuk bisa mendapatkan tabung gas.
Hingga kini polisi telah menerima laporan aduan dari pihak keluarga korban terkait penculikan tersebut.
Polisi juga telah menyita barang bukti berupa rekaman CCTV untuk mencari pelaku penculikan yang masih berkeliaran.
Reinhard Soplantila, Makassar, Sulawesi Selatan.